Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan memantau kondisi pedagang di pusat grosir Pasar Asemka, Jakarta Barat.
Dalam belusukannya, Zulhas mendapatkan keluhan para pedagang aksesori dan kosmetik.
Yang mengaku penjualannya anjlok sejak masifnya penjualan lewat online shop, terutama TikTok.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan memantau kondisi pedagang di pusat grosir Pasar Asemka, Jakarta Barat pada Jumat siang.
Pasca menyambangi pusat grosir Tanah Abang pada hari sebelumnya.
Zulhas mengaku mendapatkan keluhan dari pedagang Pasar Asemka yang rata-rata mengeluhkan produk mereka yang kalah saing dari segi harga.
Hal ini disebabkan produk yang dijual di online seperti di platform TikTok memiliki harga yang jauh lebih murah dari harga produk di pusat grosir tersebut. Bu, ini katanya di sini rame terus nggak pernah sepi. Rame. Apa-apa? Dagang ikan.
Di sini kan pusat grosir.
Pusat grosir mestinya itu paling murah.
Tetapi yang dijual di online itu bisa separuh harganya gitu.
Bedak tadi itu dia jual 22.000, tapi di online bisa 12 sampai 15.
Jadi ini persaingannya kan nggak sehat.
Inilah yang pemerintah hadir.
Sejak orang-orang mulai beralih berjualan produk di toko online.
Nuriyah mengaku produk di toko online seperti di TikTok dijual lebih murah hingga Rp10.000 dibandingkan dengan produk yang sama dan dijual di pusat grosir.
Dulu kan kalau orang datang ke Asemka itu nggak bisa lewat loh.
Jalannya berjubel-jubel ya.
Dulu pasti kalau yang zaman dulunya pernah belanja di sini merasakan deh.
Sampai nggak bisa lewat, sampai kegerahan, kepanasan.
Kalau sekarang orang lewat mondar-mandir, lewat aja.
Kayak gitu.
Sepi banget deh.
sepi banget deh
Sepinya pusat grosir Pasar Asemka saat ini dikarenakan pembeli telah beralih ke belanja di toko online seperti TikTok.
Lantaran harga yang lebih murah dari yang dijual di pusat grosir.
Pembeli yang ditemui di Pasar Asemka hanya pembeli yang masih nyaman berbelanja langsung atau tidak terbiasa berbelanja online.
Ya memang orang bilang istilahnya memang langsung dari lewat TikTok itu katanya lebih murah, tapi belum pernah saya coba.
Belum pernah saya coba.
Ya mungkin ya lebih nyaman saya rasa langsung ke ini ke tokonya.
Pemerintah melalui Permendag Nomor 31 Tahun 2023 mengatur pemisahan e-commerce dari platform media sosial.
Platform TikTok tak ditutup, namun harus memilih model bisnis yang akan dijalankan di Indonesia.
Sebab selama ini TikTok yang dikenal sebagai media sosial juga merangkap menjalankan e-commerce dalam platformnya.